Sebanyak 11 pasien COVID-19 di Kabupaten Aceh Barat, Aceh, Senin sore memprotes dan meminta kepada gugus tugas serta tim medis.
Untuk memperlihatkan dokumen secara tertulis bahwa mereka dinyatakan positif COVID-19.
Ke-11 pasien yang juga satu keluarga tersebut saat ini sedang menjalani isolasi di rumah sakit jiwa.
Desa Berugang, Kecamatan Kawai 16, Kabupaten Aceh Barat.
Mereka mulai dikarantina sejak tanggal 5 September 2020.
Aksi protes ini dilakukan setelah 2 hari menjalani karantina.
Petugas medis belum juga memperlihatkan surat maupun dokumen resmi jika para pasien dinyatakan positif COVID-19.
Ke-11 pasien ini merupakan orang tanpa gejala.
Salah seorang pasien COVID-19 berinisial MA mengaku hingga saat ini mereka tidak pernah menerima dokumen hasil medis.
Yang menyebutkan mereka terpapar COVID-19.
Namun mereka langsung dibawa ke tempat karantina untuk diisolasi.
Selama diisolasi, mereka mengaku kurangnya suplai vitamin dan juga penyediaan.
Kami dari pihak keluarga ingin menjadikan ini pengalaman supaya pasien-pasien berikutnya.
Sebelum kita diisolasi secara disebut orang tanpa gejala ini.
Baiknya petugas itu melengkapi dengan dokumen secara tertulis.
Agar tidak jadi polemik di masyarakat.
Jadi surat itu sebagai bukti, walaupun kita positif kita terima.
Dan surat itu sebagai bukti secara yuridis untuk kita diisolasi seperti ini.
Sementara Dinas Kesehatan Aceh Barat mengaku akan segera berkoordinasi dengan tim gugus tugas setempat.
Tentang dokumen para pasien karena hingga saat ini pihaknya juga belum menerima dokumen tersebut.
Di karantina untuk sementara ini ada 11 orang.
Ya, insya Allah kita penuhi surat tersebut untuk surat.
Kita list nanti, kita minta ke gugus tugas nanti yang akan menindaklanjutinya.
Kita teruskan dari Dinas Kesehatan telah.
Kita nanti dari pihak gugus tugas juga yang membuat suratnya nanti.
Para pasien COVID-19 berharap mereka bisa diterima kembali di tengah masyarakat.
Setelah nanti dinyatakan sembuh dari COVID-19.
Supriyadi, Aceh Barat, Aceh.